Meski sempat terpengaruh dengan dibatalkannya sejumlah turnamen offline.
Namun geliat electronic sport atau e-sport di masa pandemi COVID-19.
Tetap menunjukkan perkembangan yang positif, termasuk di Indonesia.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif menyebutkan per April 2020.
Sebagai olahraga berbasis teknologi daring, penyelenggaraan turnamen atau kompetisi e-sport sangat memungkinkan untuk digelar tanpa bertemu langsung secara fisik.
Penonton juga masih bisa menyaksikan turnamen yang berlangsung secara real time lewat beragam platform media digital.
Alhasil, di tengah pandemi COVID-19, turnamen e-sport di Indonesia.
Tetap berlangsung marak.
Dalam satu bulan bisa ada 2 sampai 3 yang turnamen official itu Mobile Legends sendiri.
Tapi dari setiap di Mobile Legends kita punya yang namanya e-project. Tapi 5 atau 300 gram.
Di project itu maksudnya kita membuka turnamen, akses turnamen bagi para komunitas.
Karena kita tahu komunitas gamer di Indonesia juga besar sekali.
Jadi setiap bulan aja tuh saya bisa bilang sekitar 50 sampai 70 turnamen request ke kita.
banyaknya turnamen yang digelar membuat atlet e sport menjadi one of the most important tournament in indonesia
Kini menjadi profesi yang menjanjikan.
Tak hanya soal materi, kesempatan untuk membela tim Merah Putih juga terbuka lebar.
Sejak e-sport menjadi cabang olahraga yang resmi dipertandingkan di SEA Games Manila 2019 lalu.
Perkembangan yang membuat pembibitan dan pembinaan atlet muda e-sport Indonesia menjadi hal yang harus diperhatikan.
Mempertandingkan game Mobile Legends di Piala Menpora Esport 2020 pada 17 Agustus nanti.
Peserta yang disasar adalah para pelajar mulai dari SMP hingga ke tingkat mahasiswa.
adalah mencari bibit beratnya dan membuat e sport menjadi suatu perkembangan yang sangat penting
Kedua, mengadakan pertandingan kompetisi di tengah pandemi.
Dan ketiga, tetap mensosialisasikan mengenai bahayanya COVID-19 dan juga social distancing.
Dengan kondisi pandemi COVID-19 yang belum mereda, menggelar turnamen offline yang mengundang ribuan penonton memang belum memungkinkan.
Namun setidaknya adanya turnamen secara online membuat para atlet dan tim e-sport yang ada tetap dapat mengasah kemampuannya.
Ciri-ciri offline-nya itu masih yang kita kangen sih.
Karena kayak pas kemarin itu di tenis indoor ada lebih dari 10.000 orang yang datang untuk mensupport kita.
Dan lawannya kita pas di grand final dan lain-lain itu.
Itu yang sebenarnya apa ya, spirit dari olahraga itu sih sebenarnya yang kita cari. Ambil.
Sebagai cabang olahraga yang tergolong baru, adanya turnamen-turnamen besar seperti Piala Presiden dan Piala Menpora.
Merupakan salah satu bentuk dukungan dari pemerintah.
Karena bukan tidak mungkin dari e-sport akan lahir atlet-atlet baru yang dapat mengharumkan nama Indonesia di dunia internasional.